Pondok Pesantren Al Zaitun berdiri di tanah seluas 1.200 hektar.
Sebagian besar lokasinya banyak ditanami pohon jati.
Jadi tak heran bila di pondok pesantren ini.
Sejumlah gudang penyimpanan ribuan gelondongan pohon jati siap pakai berdiri.
Ada pula Masjid Rahmatan Lil Alamin yang berdiri di lahan lebih dari 6 hektar.
Ada pula Istana Beras dengan silo dan mesin canggih.
Untuk memproduksi ratusan ton beras dan gabah.
Ada pula peternakan ratusan sapi.
Hingga galangan kapal di Pantai Indramayu yang berada di lahan seluas 300 hektar.
Banyaknya aset yang dimiliki Al Zaitun menimbulkan pertanyaan.
Dari mana asal muasal dana ini?
Panji Gumilang sebagai pendirinya menolak bila dana ini didapat dari investor luar.
Terutama dari Arab Saudi.
Itu tidak ada apa-apanya, 1.200 lebih saja kok.
Dan itulah yang menghidupi. Prinsip minha khalaqnakum.
Dari tanah kita dijadikan Indonesia.
Wa fiha nu'idukum, kepada tanah kita akan kembali.
Wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
Maka dengan modal aset tanah seperti itu.
Kita kelola dengan sebaik-baiknya untuk memenuhi kehidupan ini.
Namun menurut pembuktian yang dilakukan Majelis Ulama Indonesia di tahun 2002.
Dana yang dipakai mengembangkan Al Zaitun.
Berasal dari dana yang dikumpulkan anggota NII yang tersebar di Indonesia.
kalau dari penelitian mwi dua ribu dua puluh dua
Dana yang didapat di awal oleh Al Zaytun dari mana, Pak, arahnya?
Tetap dari anggotanya.
Dari luar negeri yang bisa dikatakan memberikan pemodalan besar gitu Pak untuk mendirikan.
Ya kalau saat itu sih diteliti lebih.
Fokus kepada rekrutmen, pola pembiayaan dan penggalian dana dari anggotanya.
Yang dieksploitasi atas dasar agama.
Menko Polhukam Mahfud MD ternyata terus menyelidiki berapa banyak aset yang dimiliki Ponpes Al Zaytun.
Berdasarkan hasil pengecekan ke Badan Pertanahan Nasional,
Terdapat sekitar 295 bidang tanah dengan sertifikat kepemilikan atas nama Panji Gumilang dan keluarganya.
Besarnya aset ini menimbulkan dugaan penyalahgunaan.
Aset Al Zaitun oleh Panji Gumilang dan dugaan tindak pencucian uang.
Tim Liputan CNN Indonesia.